Salah sih, tidak salah.
Ya memang sudah rezekinya si Otang.
Iya, Pak Ustadz.
Bukan kita yang terlahir menjadi manusia baru.
Yang berganti menjadi barang-barang yang baru.
Aja kalau dikasih tahu mah kayak gitu.
Emak mau mandi air panas gak?
Kalau mau airnya cuy masakin.
Gak usah cuy, makasih.
Kamu ke rumah Mimin, ada apa?
Dede teh mau ketemu sama.
Tenang aja biar.
Mak cuy.
Durirang, aduh duraring. Samams. Ya, Kang. Ya. Aduh, udah nganter sampai.
Kalau aku ngomong udah gak kedengeran kan ya?
Ya udah enggak lah, kenapa sih Tut?
Namanya lucu yuk, Icang.
Bukan. Pokoknya ini tuh pisangnya Mams bingit.
Nggak tahu atau apaan? Nyerah.
Berpisangka buruk sama Kang Kusoy.
Masih aja main plesetan.
Udah gak muksin tahu.
Udah, aku aja.
Orang tua dibikin pleset-pleset.
Aku buka sendalnya di dalam aja yuk.
Kuncinya di atas.
Jangan panen duluan.
Diganti yang baru.
Ember yang hitam sedikit.
Diganti yang baru.
Ember, panci, rantang.
Semuanya diganti dengan yang baru.
Tidak salah sih.
Ya memang sudah rezekinya si Otang.
Iya, Pak Ustadz.
Tapi ketika selesai Idul Fitri, bukan kita yang terlahir menjadi manusia baru.
Tapi barang-barang kita yang berganti menjadi barang-barang yang baru.
Sudah nunggu.

Iya, Pak Ustadz. Ajan.
Sok tahu kamu.
Biasanya Ustadz memang suruh azan.
Saya cuma mau bilang kalau azan maghrib itu kurang 2 menit lagi.
Malam ini saya teh harus nembak Cici.
Malam ini teh Aa mau nembak kamu.
Aa cuma mau bilang.
Kamu beneran mau nyari rumah buat Sain?
Ya beneran atuh, Mak.
Aceng teh udah janjian sama orang yang punya rumahnya.
Mau lihat rumahnya teh malam ini.
Aceng teh nggak pakai minyak wangi, Mak.
Yang punya rumahnya kan di Bogor.
Kerjanya di Jakarta.
Jadi dia tuh sibuk banget setiap hari.
Baru bisa pulangnya malam Minggu.
Mak jadi curiga sama kamu.
Ya ampun, Mak.
Mama kalau nggak percaya tanya wasain aja deh.
Sain menurut apa kata kamu.
Ya udah gini aja.
Ih, amit-amit, emak mah gak mau kamu boncengin.
Eh, tapi kamu jangan lama-lama, Ceng.
Emak kan mesti pulang.
Siap, Mak, siap.
Emak teh bager banget.
Bagi uang buat bensin dong, Mak.
Setiap hari minta uang bensin.
Bensinnya kamu minum apa?
Emang Aceng motor, Mak?
Aceng jalan nya, Mak, nya.
Papa goreng kentang nih, sini makan dulu.
Iya, Pak, tunggu sebentar.
Debbie lagi baca buku.
Ayo Debbie, makan kentang dulu nih mumpung masih hangat ya.
Bos, kenalin.